Untuk kesempatan ini.
Boy kan sebagai anak mama dan papa.
Boy mau bilang terima kasih banyak.
Terima kasih banget.
Buat mama dan papa yang udah ngurusin Boy.
Dan mama dan papa udah ngejaga rumah tangga ini.
Dengan penuh kasih sayang.
Boy juga pengen banget.
Mama sama papa saling mencintai di dunia dan di akhirat.
Reva, Reva, lo pikir ngasih hadiah sama ABG.
Kamu ngasih coklat.
Yang bener aja kamu, Reva.
Dulu aja mama tuh suka kalau papa kasih coklat.
Papa itu mah dulu masih muda.
Oh, jadi sekarang kalau mama udah tua, udah keriput,
Eh, bukan itu maksudnya.
Kalau bisa, boleh nggak makan coklatnya di depan kita semua sekarang juga?
Tante sama omnya pasti malu.
Karena kamu udah berusaha datang ke sini.
Om juga gak akan keberatan.
Dan mama juga pasti nggak keberatan kan makan coklat ini?
Tadinya aku mau beli kalung atau liontin emas buat tante.
Terus tadi aku sempat.
Mikir mau beliin barang.
Atau sesuatu yang mungkin bisa berkesan di hati tante juga.
Menurut aku itu.
Gak akan bertahan selamanya.
Sedangkan aku mau.
Cinta om dan tante.
Selalu abadi selamanya.
Selalu saling menyayangi.
Dan aku mau om dan tante makan coklatnya masing-masing.
Supaya om dan tante.
Cintanya selalu semanis coklat itu.
Bisa saling menyayangi dalam keluarga ini juga.
Makan, makan, makan, makan.
Neng Repa eta coklatna. Pasti.
Cie, tante.

Bener-bener ya tuh bocah berhasil juga bikin semua orang tuh seneng sama dia.
Ini Reva. Reva ini teman dekatnya Boy. Dan saya suka sekali sama dia. Orangnya tuh baik.
Gak macem-macem. Dan yang pastinya cocok banget sama Boy. Eh, kamu pilih yang mana di antara tiga?
Cewek itu? Pilih Adriana, Clara, atau Reva? Mereka sih cantik-cantik semua. Tapi aku lebih suka sama Reva.
Karena dia lebih kalem. Halo, apa kabar? Alhamdulillah baik. Kamu? Alhamdulillah baik juga.
Clara ini juga multi talenta. Selain dia jadi model, dia itu bisa.

Setuju nih, suka, ya kan?
Papa belum selesai bicara, Mama.
Maksud saya, ini yang saya suka dari Reva.
Selain orangnya cantik, juga gak sombong.
Pinter, kerjanya belajar belajar, fokus sama pelajaran.
Dan juga dia tuh istimewa tapi sederhana.
Nah itu.
Clara ini juga sangat istimewa dan sederhana.
Belum tentu loh si Reva itu bisa jadi model kayak Clara.
Ma, mama jangan salah.
Reva itu pernah jadi model loh.
Reva jadi bintang iklan di tempat bimbelnya.
Nah, cocok itu.
Kalau jadi model iklan itu untuk lembaga pendidikan yang baik-baik.
Bukan model abal-abal.
Masa sih?
Eh, kalian kenapa nggak tanya Boy saja? Dia mau pilih siapa?
Justru itu boy itu butuh masukan dari kita kita nih orang dewasa.
Untuk memilih si Clara atau si Reva.
Ya Reva lah.
Reva lah.
Mama itu gak nanya papa tahu.
Kalau aku sih suka dengan Clara.
Clara kan? Cocok kan?
Maaf sebelumnya.
Kalau menurut Om sih, Reva ini Om lebih setuju.
Karena dari wajahnya itu agak mirip dengan Boy.
Ya, barangkali saja mereka berjodoh.
Gak cocok lah.
Buktinya 25 tahun berjodoh.
Papa sama mama mirip loh.
Mirip sih om tante.
Cuma bedanya Om ada kumisnya.
Masa tante dibilang ada kumis ntar.
Udahlah, Marisa Wirawan.
Kalian berdua nih malah lebih ABG daripada ABG.
Boy itu masih jauh ke arah pernikahan.
Biar konsen dulu lah sama sekolahnya.
Soal urusan jodoh, biarin Allah yang menentukan.

Akhirnya Pak Ustadz udah datang juga.
Ya udah kalau gitu sok acaranya kita mulai.
Untuk kesempatan ini.
Boy kan sebagai anak mama dan papa.
Boy mau bilang terima kasih banyak.
Terima kasih banget buat mama dan papa yang udah ngurusin Boy.
Dan mama dan papa udah ngejaga rumah tangga ini dengan penuh kasih sayang.
Boy juga pengen banget mama sama papa saling mencintai di dunia dan di akhirat.
Terima kasih ya Allah.
Engkau selalu menjaga hati Den Boy dari kekotoran.
Saya bersyukur sekali Den Boy tidak marah, tidak kesal.
Dan tidak ada kebencian sama orang tuanya.
Walau orang tuanya sibuk pisan karena sama kerjaannya.
Aku udah gak mungkin bisa dapatkan suasana kayak gini lagi dari papa kandungku.
Semoga aja mama bisa dapetin suami yang jauh lebih baik dari papa.
Dan suami yang benar-benar sayang dan menjaga mama lahir batin.
Ya Allah, kalau Abah nikah lagi, apa Abah bakal lupa sama Ambu?
Aku bingung ya Allah.
Aku pengen Abah bahagia.
Tapi aku gak mau kok sampai Abah lupain Ambu yang udah ngelahirin aku.
Bebep, kamu kenapa?
Aku jadi keinget Babe.
Ih, kamu jangan gitu.
Aku juga jadi inget papa.
Untuk mengungkapkan kebahagiaan kita semua.
Tentunya buat mama dan papa.
Mendingan mama dan papa tiup lilinnya.
Dan sisanya saya kasih ke Ustaz.
Oke, silakan aja kalian merasa menang terlebih dahulu.
Tapi Adriana tidak akan pernah tinggal diam.
Bagaimanapun caranya, Boy akan jadi milik gue selamanya.
Nona indah bermata bola pingpong.
Mau.